Ini sebagai catatan saja ya untuk kita semua, termasuk terutama untuk Pak Menteri dan Bu Menteri.
Jadi yang kami tanyakan tadi itu semuanya bersangkut dengan dalil yang ada dalam permohonan.
Jadi nanti itu akan membantu kami mahkamah untuk mengambil posisi mahkamah di mana.
Nanti susunan struktur jawabannya kira-kira begini. Ini dalil pemohon, itu kemudian dijawab oleh termohon.
Kita akan jelaskan apa jawaban termohon. Kemudian apa yang dijelaskan oleh pihak terkait, kita akan ambil.
Apa yang dijelaskan oleh Bawaslu. Karena ada pemberi keterangan, maka nanti apa yang dijawab oleh pemberi keterangan.
Akan kita sampaikan di dalam putusan itu, baru kemudian apa posisi mahkamah terhadap semua itu.
Makanya kami mengundang bapak-bapak dan ibu-ibu.
Supaya kami memiliki pemahaman yang komprehensif tentang apa yang didalilkan oleh para pemohon ini.
Jadi kalau tadi ada yang menyebut fakta ini, itu semuanya ada dalam permohonan.
Jadi kepentingannya untuk membantu kami mahkamah untuk menjawab permohonan itu, untuk memutuskan permohonan ini.
Jadi kalau misalnya ada yang menanya presiden ke sana, karena begitu yang didalilkan.
Sehingga perlu ada kejelasan bagaimana menteri-menteri menjelaskan soal yang terkait dengan itu.
Baik, dari Pak Muhajir cukup?
Tadi ada yang belum kami sampaikan yang mulia, soal bantuan yang diberikan.
Jadi kami tidak akan mengeluarkan bantuan kecuali yang ada di dalam DTKS.
Dan tidak ada yang keluar di luar dari P3KE kalau itu bantuan beras.
Sedangkan yang dibagi oleh Bapak Presiden itu adalah merupakan di luar itu.
Nanti mungkin Bu Menteri Keuangan bisa menjelaskan lebih jauh.
Terima kasih Yang Mulia Pimpinan dan anggota Majelis Konstitusi.
Subsidi, kami tegaskan kembali bahwa dalam perlinsos itu yang terbesar adalah subsidi energi.
Dan gejolak itu akibat daripada subsidi energi.
Nah, dari anggaran perlinsos yang pagunya di tahun 2000.
Pagunya 476 triliun, realisasinya 443,4.
Pagunya 496.
Yang terkait dengan energi itu.
Baik itu BBM, listrik, pupuk, dan kredit program termasuk bunga kur.
Itu share-nya 58%.
Di tahun 2023, 2024 dia 55,9.
Sehingga kenaikan di sektor ini sekitar 19,4 triliun.
Nah, ini akibat daripada kenaikan dari.
Rupiah di 2023 15.230.
Itu kita di 2024 15.664.
Demikian pula terkait dengan volume.
Nah, yang kedua kami ingin menambahkan tadi.
Dasar daripada bantuan pangan.
Tadi sudah dijelaskan yang rapat.
Di bulan 10 November.
Sebelumnya tahapan ini kan sudah diberikan.
Dan dijalankan juga bulan September sampai dengan November.
Nah, itu berdasarkan keputusan rapat terbatas.
Dan dilanjuti dengan surat Kepala Bapanas ke Perum Bulog.
Tambahan Desember yang dilaksanakan berdasarkan ratas rapat internal.
Ditindaklanjuti surat Kepala Bapanas ke Perumbulog.
Tertanggal 10 November 2022.
Ini ada periode Januari sampai Juni.
Dan ditindaklanjuti surat Kepala Badan Pangan Nasional ke Perum Bulog.
Ini yang dapat kami tambahkan.
Kemudian tadi pertanyaan dari Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Kementerian BUMN selaku pemegang saham daripada Bulog.
Jadi itu murni di BUMN.
Kemudian tadi menambahkan bahwa.
Bantuan yang diberikan oleh Bapak Presiden itu berasal dari
Dana bantuan presiden untuk masyarakat.
Jadi tentu ini juga tadi menambahkan penjelasan dari Pak Menko PMK.
Kemudian izinkan kami jawab dari pertanyaan Ibu yang mulia.
Bahwa resiko yang diperkirakan.
Kita melihat dari berbagai risiko yang ada di global.
Kedua juga tensi di Timur Tengah terkait dengan perang di Gaza.
Kemudian perubahan iklim yang real.
Hampir semua banyak negara memberikan bantuan terkait dengan El Nino.
Bahkan Amerika Serikat juga perubahan iklim.
Dan inflasi yang tadi istilah Ibu Menteri Keuangan.
Inflasi yang tertinggi sepanjang sejarah Amerika.
Oleh karena itu Amerika pun memberikan bansos.
Demikian pula Singapura pun memberikan bansos dalam rangka El Nino.
Demikian pula Filipina memberikan bansos dalam rangka El Nino.
Nah, tentu ini juga terjadi fluktuasi daripada harga komoditas dunia.
Akibat ada larangan ekspor beras.
India, dia melarang ekspor.
Demikian pula beberapa negara lain.
Nah, tentu ini akan berpotensi berlanjut di tahun 2025.
Kita bisa melihat bahwa tidak mudah untuk mendapatkan suplai beras.
Walaupun Indonesia memutuskan untuk import beras katakanlah sejumlah 3 juta.
Nah, tentu ada pendekatan dari pemerintah.
Risiko ini berdampak kepada ekonomi domestik.
Dan peningkatan harga komoditas itu akan sangat mengganggu daya beli masyarakat miskin dan rentan.
Dan pada akhirnya tentu akan mengganggu pertumbuhan ekonomi.
Nah, kemudian pertanyaan Ibu Eni yang mulia terkait dengan harga beras.
Apakah ada penggunaan CBP dan membuat harga naik?
Nah, tentu bantuan pangan adalah instrumen stabilisasi harga.
Dengan adanya bantuan pangan kita berharap stabilisasi harga.
Kilo itu setara dengan kebutuhan masyarakat sekitar sepertiga dari kebutuhan.
Rata-rata kebutuhannya 20 sampai 25 kilo per bulan.
Nah, tentu ini akan sangat membantu.
Dan pemerintah juga melakukan stabilisasi pasokan harga pangan ataupun.
dengan operasi yang berkaitan dengan perusahaan perusahaan
operasi di pasar melalui Perumbulog.
Dan itu untuk menjaga harga daripada beras.
Kemudian kalau kita mengikuti bantuan pangan di bulan Januari.
Yaitu 179 ribu dari target 440 ribu.
Sedangkan demandnya itu adalah 2,4 juta.
Jadi artinya ini tidak dalam tanda petik tidak berpengaruhi terhadap harga di pasar.
Kemudian beras internasional juga naik.
Dan juga tentunya pemerintah terus mendorong agar SPHP lebih berefektif di pasar.
Kemudian izin dari Pak Yang Mulia Pak Guntur Hamzah mengenakan rapel.
Rapel ini dilakukan antara lain pada saat BBM di bulan September.
Itu karena BBM naiknya satu kali, Pak.
Jadi kalau kita tidak dirapel di depan itu nanti masyarakatnya berat.
Jadi kita kasih mereka di awal, walaupun realisasinya kita lakukan dalam dua tahapan.
Yaitu Oktober cair bulan September dan November Desember cair bulan November.
Demikian pula untuk program lain yang ada.
Di Ibu Menteri Sosial, PKH kan 3 bulan sekali.
Jadi salurannya 4 kali setahun.
Kemudian kartu sembako juga 2 bulan, jadi satu tahunnya 6 kali.
Jadi rapel itu pertimbangan itu.
Selain itu ada pertimbangan juga biaya, efisiensi biaya.
Kalau satu kali efisiensi biayanya kan sama kalau dia jumlah tertentu.
Biaya distribusi di perbankan ataupun di pos.
Kemudian izinkan saya menjawab Pak Ridwan Yang Mulia Pak Yusmik, Pak Daniel Yusmic.
KPCPEN itu berdasarkan Perpres nomor 48 tahun 2023 itu sudah berakhir tanggal 4 Agustus 2023, Pak.
Jadi ini berakhir jauh sebelum pemilu, Pak.
Kemudian izin Pak Yang Mulia Pak.
Ini terkait dengan kembali terkait dengan resiko pangan yang 11,3 triliun.
Jadi ini masih dalam pos.
Dan El Nino di tahun lalu itu sudah dicairkan dan sudah berjalan.
Tetapi di tahun 2024 ini belum berjalan.
Kemudian izinkan terakhir Pak Ketua, kalau boleh menjawab hal yang tidak diagendakan, Pak.
Karena tadi diangkat oleh Yang Mulia Pak Arief Hidayat.
Dan itu sudah menjadi berita di media, Pak.
Saya baca begitu sesudah sholat Jumat banyak berita.
Jadi izinkan kalau diperbolehkan.
Pertama saya hadir ini undangan untuk perhitungan perselisihan hasil pemilu presiden.
Yang kedua, saya hadir sebagai Menko Perekonomian.
Jadi pertanyaan terkait Golkar mohon izin saya tidak jawab.
Tetapi ada satu yang bisa saya pastikan.
Bahwa bansos itu bungkusannya nggak ada yang berwarna kuning.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.